Untuk mengisi hari libur yang hanya satu hari, sejumlah warga memanfaatkannya dengan menghabiskan waktu bersama keluarga.
Lokasi wisata pun menjadi pilihan mereka untuk menikmati hari libur.
Perayaan Maulid Nabi yang merupakan hari libur nasional dimanfaatkan sejumlah warga untuk berekreasi.
Karena libur hanya satu hari, pada umumnya warga berlibur ke lokasi wisata yang lokasinya tidak jauh dari rumah.
Seperti yang dilakukan Eci bersama keluarganya.
Eci, warga kota Bandung, memilih berlibur di wahana bermain Trans Studio Bandung.
Soalnya lokasinya sih emang deket, terus hari liburnya juga kan cuma sehari.
Jadi carinya jaraknya yang deket aja ke rumah gitu.
Abis dari sini rencananya nggak ke mana-mana lagi sih.
Cuma ngabisin liburan di sini aja.
Meskipun hari libur, suasana lokasi wisata cenderung tidak terlalu ramai.
Wisatawan yang datang didominasi oleh warga Kota Bandung dan sekitarnya.
Cuma ke Trans Studio aja sih rencananya.
Soalnya asik tempatnya, terus banyak permainannya.
Iya, ya main di Trans Studio aja sih.
Biasanya kalau libur kayak gini sehari ini memang nggak jauh-jauh ya? Iya.
Saya tetap di Jatinangor.
Jatinangor. Berarti emang sengaja datang ke sini? Iya.
Banyaknya pilihan wahana permainan dan edukasi di Trans Studio Bandung menjadikan lokasi ini kerap menjadi pilihan jika berwisata ke Kota Bandung.
Ya, di kolam ini kita bisa berinteraksi langsung dengan ikan hiu mini ini.
Dan di sini semuanya aman karena sudah ada pengawasnya dan juga sudah terstandar keamanannya.
Dan ini tempat yang cocok banget bagi Anda yang ingin mengajak liburan bersama keluarga, khususnya buah hati Anda.
Karena di sini banyak sekali interaksi-interaksi yang bisa dilakukan dengan hewan seperti ini. Franky Wijaya, Bandung. Hey. Demikian CNN.
Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia Prime News akan